Satu orang tewas dan belasan anggota TNI lainnya luka-luka setelah terlibat kecelakaan beruntun di Jalan Raya Trowulan, Mojokerto.
Diduga kecelakaan terjadi akibat sopir bus ugal-ugalan dan menabrak rombongan truk TNI.
Kecelakaan beruntun antara truk TNI Angkatan Laut, truk pengecat jalan, dan sebuah bus terjadi di Jalan Raya Trowulan, Kecamatan Trowulan, Mojokerto.
Kecelakaan bermula saat bus melaju dari arah Jombang dengan ugal-ugalan.
Tetapi kemudian bus ini oleng dan membentur truk TNI Angkatan Laut serta menabrak truk pengecat jalan yang terparkir di depan SMP.
Kerasnya benturan membuat truk TNI kemudian terguling dan truk pengecatan jalan menghantam dinding bangunan SMP 2 Trowulan.
Bahkan satu sepeda motor ikut tertabrak dan terseret bus hingga 50 meter.
Akibat kecelakaan ini, satu orang pekerja cat tewas seketika di tempat kejadian.
Akibat terjepit badan truk, sedangkan belasan anggota TNI Angkatan Laut mengalami luka-luka.
Setelah proses evakuasi selama 1 jam, korban tewas berhasil diangkat dari bawah truk dan dilarikan ke rumah sakit.
Sedangkan korban luka-luka dibawa ke rumah sakit lain yang ada di Kecamatan Soko.
Sementara di jalur Desa Wonorejo, Jember, truk bermuatan pasir yang dikemudikan Jainuri, warga Jember, menabrak sebuah warung yang tengah ramai pembeli.
Akibatnya pemilik warung mengalami luka di wajah dan seorang warga yang tengah membeli mengalami luka di kepala akibat tertimpa atap warung.
Kecelakaan diduga akibat sopir truk yang mengantuk hingga kehilangan kendali dan menabrak warung tersebut.